Tengah dugaan penguntitan personel Densus 88 Polri terhadap Jampidsus Kejaksaan Agung,
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo justru bilang tidak ada masalah apa-apa.
Antara institusinya dengan Kejaksaan Agung.
Sementara Jampidsus Febri Ardiansyah dilaporkan ke KPK.
Atas dugaan penyalahgunaan wewenang dan tindak pidana korupsi.
Di tengah dugaan penguntitan personil Densus 88 Polri terhadap Jampidsus Kejaksaan Agung,
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo bertemu dengan Jaksa Agung ST Burhanuddin di Istana Negara.
Kapolri yang hadir bersama Panglima TNI tampak akrab dan menyalami serta merangkul Jaksa Agung.
Bersama Kejagung, Kapolri bercanda kepada wartawan yang menunggu sambil menyebut pada heboh.
Institusinya tidak ada masalah dengan Kejaksaan Agung.
Udah langsung. Kan sudah sama-sama menyampaikan nggak ada masalah.
Tapi ada langkah tindak lanjut atau arahan dari Presiden seperti apa, Pak?
Saat meninggalkan istana, Kapolri dan Jaksa Agung pun duduk bersama bersebelahan di mobil golf.
Mereka duduk juga bersama Menko Polhukam Hadi Cahyanto.
Dan Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Jaksa Agung ST Burhanuddin pun senada dengan Kapolri yang bilang tidak apa-apa.
Saya jadi ajudannya.
Di saat kedua pucuk pimpinan lembaga kompak menyebut tidak apa-apa.
Jampidsus Febri Adriansyah dilaporkan ke KPK oleh Koalisi Sipil Selamatkan Tambang.
Febrie dilaporkan dalam kasus dugaan penyalahgunaan wewenang.
Persengkongkolan jahat dan tindak pidana korupsi.
Koordinator KSST menyebut ada indikasi dugaan korupsi dalam perkara lelang aset rampasan korupsi.
Berupa satu paket saham PT Gunung Bara Utama yang dilakukan oleh Kejaksaan Agung.
Diduga kerugian negara mencapai 9,7 triliun rupiah.
Dugaan tersebut dengan data-data yang sudah kami siapkan.
Kami lampirkan juga fakta-faktanya.
Semuanya diterima dengan baik oleh KPK.
Ada kerugian negara terhadap aset saham tersebut.
Bahwa nilainya tidak sesuai dengan kerugian yang sudah diterima terjadi terhadap negara.
Jadi kerugiannya itu kan kita taksir senilai 11 triliun.
Tapi dilelang hanya kemudian senilai 1,9 triliun.
Berarti ada indikasi kerugian 9 triliun.
Jaksa Agung Muda Pidana Khusus Febri Adriansah.
Diduga diintai oleh anggota Densus 88 Polri.
Di salah satu restoran di wilayah Cipete, Jakarta Selatan.
Ini adalah video anggota Densus 88 dimintai keterangan.
Setelah tertangkap basah mengintai Jampidsus Kejagung Febri Adriansyah.
Saat berkunjung ke restoran di wilayah Cipete, Jakarta Selatan.
Kejadian itu terjadi pada 16 Mei 2024.
Anggota Densus 88 ini pun sempat mengakui telah mengintai Febri Adriansyah.
April 2024.